Ini kue kok mbok habisin dua-duanya sih, Uya? Lah, itu bukan buat Uya semua. Ya. Udah masuk.
Semua yang Kiki. Punya mulut main serangam-serangam aja. Itu rotinya Reina. Reina lagi kelaparan itu loh main sepeda. Gimana sih itu rotinya anaknya majikanmu ya?
Waduh, Uya nggak tahu. Abis bagaimana dong, udah masuk perut semua. Nggak tahu, nggak tahu, nggak tahu.
Bukan cuma aku, Mas, yang menderita selama ini. Kamu juga. Kamu juga menderita dengan semua ini, Mas.
Kamu jangan bicara seperti itu, Mas.
Dulu mungkin aku memang pernah kecewa sama kamu.
Aku pernah benci.
aku pernah benci
Tapi aku sama sekali gak pernah menyesali pernikahan ini.
Dan setelah aku sudah mencabut gugatan cerai kita.
Aku semakin yakin, Mas.
Kalau aku cinta sama kamu.
Punya harapan yang besar, Mas, untuk pernikahan kita.
Aku tunggu kamu di sini ya. Aku gak akan pergi kok, Mas.
Nanti kalau semuanya sudah kembali normal.
Saya mencintai kamu, Din.
Maafkan saya yang belum sempurna menjadi suami kamu.
Saya juga pinter.
Capek abis main sepeda.
Putri ceritanya Miss Kiki.
Sebentar ya sayang.
Bentar ya, Cus. Iya.
Habis minum baru kita ke dalam ya.
Ngapain kamu di sini?
Jangan deket-deket Kiki ya.
Efek minumannya udah hilang.
Uya udah kembali normal.
Tenggorokan kering banget.
Aduh.
Sebentar, gak usah ke sini ke sini.
Kiki mau ngambil kue tuh di dalam.
Makanya kalau makan tuh bismillah dulu, jangan main serangap-serangap aja.
Pakai habis lagi di situ air minumnya. Oh, tunggu bentar. Kan. Ini minum. Ya, yang gede.
Ini kue kok mau habisin dua-duanya sih, Uya? Lah, itu bukan buat Uya semua.
Udah masuk perut semua yang Kiki.
Waduh, Uya nggak tahu. Habis bagaimana dong, udah masuk perut semua. Nggak tahu, nggak tahu, nggak tahu. Makanya kalau emang.
Emosi orang satu ini.
Ampun, ampun. Iya. Ampun, Kiki. Beli roti lagi. Ampun, Kiki. Itu rotinya tinggal dikit. Beli roti lagi.
Sayang, aku udah siap. Gimana, cantik nggak?
Kamu itu selalu cantik, Elsa.
Makasih ya, sayang.
Ya udah sekarang gantian kamu mandi ya. Siap-siap.
Aduh, ini gimana ya?
Gue harus minta bantuan mama.
Hari ini tapi lumayan capek ya, Pak ya.
Tapi senang karena kafe kamu rame sekali.
Aku mandi dulu ya. Udah asam.
Elsa, ada apa lagi ya?
Gini mbak, aku tuh dari tadi kepikiran soal anting.
Dan aku udah dapet caranya.
Supaya aku aman.
Ya supaya Mbak Andin gak curiga, Ma.
Dan aku butuh bantuan mama.
Ya ampun, Ma.
Dengerin aku ya.
Kalau anting itu punya mama, yakinin.
Ya, gitu doang kok.
Dan aku yakin Mbak Andin juga percaya.
Please bantuin aku, Ma.
Sebenarnya aku sangat lelah dengan masalah Elsa.
Dan cara-cara Elsa untuk menutupi semua kesalahannya.
Tapi mungkin memang hanya aku yang bisa diharapkan sama Elsa.
Untuk membantu dia menghilangkan barang bukti itu.
Ya udah Ma, tolong ya Ma.
Jangan lupa kabarin aku.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi